Udah lapar kan?
Ngapain sih kamu?
Sylvia, dia memang bodoh, stupid.
Kalau kamu mau hukum dia,
Cukup aja Sylvia, kamu gak usah ragu-ragu.
Bobo juga kangen sama Kenzo. Iya, ayo.
Yang itu Tante Nur.
Tante Bella sama Tante Nur mau nginep di sini.
Jadi Kenzo harus jadi anak yang baik.
Aku akan selalu baik kok sama tante berdua.
Iya, Tante percaya kok.
Kalau kamu anak baik.
Yang itu Alika.
Kenapa sih yang aku lakuin itu selalu gagal?
Yang itu karena salah kamu sendiri, Cynthia.
Sekarang gini ya.
Ngapain juga kamu taruh album foto?
Terus ketangkep basah lagi.
Sekarang kamu mikir nggak?
Kalau terjadi apa-apa sama Om Arta.
Siapa yang disalahin?
Mama, Om Arta baik-baik aja.
Dia sehat, Ma.
Tapi semua rencana aku tuh gagal.
Bahkan Om Arta menyuruh Afif untuk menceraikan aku.
Alah, kamu itu.
Om itu udah peringatkan kamu berkali-kali, Cynthia. Tapi
Kamu gak pernah mau dengerin Om.
Kamu tuh selalu menuruti kemauan kamu sendiri.
Dan sekarang lihat.
Sekarang apa yang Om takuti selama ini udah jadi kenyataan.
Gak ada gunanya juga sekarang kita salahin Cynthia terus-terusan seperti ini.
Aku rasa ada baiknya sekarang kita pikirkan.
Apa yang harus kita lakukan agar semuanya bisa terselesaikan dengan baik?
Aku gak terima anak aku diperlakukan seperti ini.
Anak aku dibuang begitu saja, Rafiq.
Aku gak terima.
Aku benar-benar nggak terima.
Ini kalian mau apa sih?
Saya di sini buat ngobatin Anda.
Saya bukan pasien.
Kamu di mana sih, Bella?
Kamu ngapain di sini?
Kamu mau liatin anak haram itu?
Kamu tuh ngagetin tante aja deh.
Jadi Tante mau berapa lama tinggal di sini?
Mungkin untuk sebulan ke depan.
Udah banyak cewek datang dan pergi kok.
Aku nggak peduli.
Tante, sini aku bisikin.
Tante cantik deh.
Ih, genit banget sih kamu.
Kamu tahu nggak kenapa kakak kamu itu kayaknya nggak suka sama tante, selalu marah-marah, kenapa sih?
Tapi sebenarnya dia anak baik.
Jadi nggak usah terlalu kamu pikirin ya.
Ini udah waktu makan siang.
aku pengen lihat
Ngapain sih kamu?
Sylvia, dia memang bodoh, stupid.
Kalau kamu mau hukum dia,
Cukup aja Sylvia, kamu gak usah ragu-ragu.
Untuk pulang dulu lah.
Tinggal di rumah dengan kamu.
Nanti kalau keadaan sudah memungkinkan.
Baru saya akan jemput anak kamu.
Saya sendiri yang datang, saya yang akan jemput.
Ini anak kamu kok egois banget ya?
Gak sabaran, susah banget dibilangin.
Lihat apa yang sudah dilakukan oleh anak kamu.
Kalau sampai Mas Arta.
Bener-bener ya, anak kamu ini kayaknya.
Udah gak peduli lagi dengan keluarga saya.
Saya benar-benar minta maaf.
Cynthia ini memang udah membuat kesalahan besar.
Please, jangan mengkondisikan Cynthia menjauh dari Afif.
Atau Cynthia pergi dari rumah ini.
Aduh, saya udah gak tahu lagi deh harus ngomong apa.
Saya udah gak punya kuasa apa-apa.
Yang berkuasa adalah.
Mas Arta, kamu tahu dong suami saya seperti apa.
Kalau udah punya mau itu harus.
Gak ada yang bisa mencegahnya.
Ini semua bukan salah dia, Pak.
Yang dia inginkan hanyalah untuk tetap tinggal di sini bersama suaminya.
Pernikahannya kan dipaksakan.
Tidak ada cinta di situ.
Kalau terus dipertahankan,
Itu sama saja dengan menyengsarakan mereka berdua.
Oh.
Cynthia menghabiskan sisa hidupnya.
Dengan suami yang mencintai wanita lain.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Saya akan memberikan uang.
Buat Cynthia sebagai kompensasi.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Terima kasih, Pak.
Kami tidak butuh uang.
Kami tidak butuh kompensasi dalam bentuk apa.
tidak ada apa apa

Papa harus tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Mereka saling cinta, Pak.
Karena kalau tidak,
Tidak mungkin Afif akan tidur bersama anak saya, Cynthia.
Jadi kalau Bapak sekarang ini.
Tetap memaksakan Afif untuk bercerai dengan Cynthia.
Bapak sudah melanggar hukum agama.
Haram hukumnya, Pak Atang.
Kamu tidur dengan Cynthia.
Benar kamu tidur dengan Cynthia?
Makasih ya sayang.
Kamu sudah memberikan aku hak kamu sebagai istri.
Aku